Akibat hujan deras sejak Senin malam dan meningkatnya
Debit air sebuah jembatan di Desa Jembarwangi,
Kecamatan Tomo, Sumedang, Jawa Barat amblas.
Jembatan penghubung dua kecamatan itu terancam roboh.
Dengan kondisi tiang penyangga jembatan sudah retak.
Kerusakan terparah terdapat pada bagian ujung jembatan.
Tak kurang sepanjang 36 meter dan lebar 3 meter.
Serta sedalam kurang lebih 1 meter.
Sejumlah warga mengeluhkan kondisi jembatan penghubung.
Dua kecamatan, yaitu Kecamatan Tomo dan Jati Gede ini.
Warga yang biasa hanya menempuh kurang dari 1 km.
Kini terpaksa harus memutar balik ke jalan lain.
Yang jalurnya lebih jauh dari tempat biasanya hingga 5 km.
Dengan kondisi itu warga diimbau untuk tidak nekat melintasi jembatan.
Dikarenakan jembatan terancam ambruk.
Warga berharap pemerintah setempat segera merenovasi jembatan itu.
Kemarin teh itu hujan besar, Pak.
Jadi ini mungkin pengaruh dari banjir.
Terus ada lagi yang dari sana jembatan.
Satu lagi putus, anjlok, bukan putus, anjlok lagi.
Nah, kalau bisa mah saya atas nama pemerintahan Desa Jembarwangi.
Ya mungkin minta segera ada penanganan pertama.
Ya mungkin karena ini akses jalan yang ramai gitu.
Menghubungkan tiga desa, dua kecamatan, Pak.
Untuk segera ada penanganan pertama lah.
Nah, untuk saya misalnya.
Susah ke mana-mana itu nggak bisa.
Jadi susah, Bapak.
Kalau bisa mah harus sekarang di itu di.
Tolonglah dipercepat gitu.
Nggak ada jalan lain gimana?
Nggak ada, itu mah susah dari jalan muter susah, Pak.
Itu ke situ.